Jurnalis dan pengamat musik senior Benedictus Beni Hadi Utomo atau dikenal dengan nama Bens Leo meninggal dunia di Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan, Senin pagi akibat terpapar COVID-19.
Pihak kerabat mengatakan Bens Leo sebelumnya sudah dirawat selama 2 pekan di Rumah Sakit Fatmawati, Jakarta Selatan.
Selain Bens Leo, istri dan anaknya masih dirawat karena COVID-19.
Bens Leo meninggal dunia pada usia 69 tahun.
Jenazahnya dimakamkan di TPU Menteng Pulo Setiabudi, Jakarta Selatan.
Yang kami tahu masuk rumah sakit dari hari Kamis malam. Hari Jumat, Jumat, Jumat pagi dia Kamis malam, ya. Jumat pagi, kemudian langsung dinyatakan positif. Jadi dari hari Jumat, artinya minggu lalu ya. 2 minggu, Oh, 2 minggu lalu positif.